Kita awali berita nasional dari arena balap.
Rio Haryanto akan memulai debut pertama di ajang Formula 1 di Melbourne, Australia tanggal 20 Maret mendatang.
Sebelum bertolak ke Australia, Rio Haryanto memohon dukungan dari semua pihak agar dirinya dapat menunjukkan penampilan terbaiknya di sirkuit.
Dalam konferensi pers yang diadakan di kantor pusat Pertamina Senin sore, Rio menjelaskan hasil tes pramusim di Barcelona.
Yang bermanfaat untuk menyesuaikan diri dengan karakter mobil dari tim Manor Racing.
Tampil untuk pertama kalinya di sirkuit Melbourne, Rio juga telah mempersiapkan diri dengan latihan menggunakan race simulator.
Di musim balapan Formula 1 tahun ini, Rio akan tampil bersama pebalap Jerman Pascal Wehrlein dan berharap dapat menembus posisi 15 besar.
Rio tetap optimistis tampil selama satu musim penuh, walaupun tim Manor Racing merekrut Alexander Rossi sebagai pebalap cadangan.
Dengan adanya 3 sesi praktis sebelum kualifikasi nanti.
Saya akan mencoba semaksimal mungkin untuk bisa beradaptasi secepat mungkin.
Yang pasti tegang pasti ada karena ya Formula One adalah ajang yang paling bergengsi dan seluruh dunia menonton.
Tetapi ya saya harus juga enjoy the moments karena ini adalah hal yang sangat besar bagi saya dan juga bagi.